Ke informasi selanjutnya, Gatot Brajamusti divonis 8 tahun penjara dan denda 1 miliar rupiah.
Gatot dianggap vonis hakim yang diberikan terlalu tinggi dan tidak adil.
Dan sementara istrinya Dewi Aminah divonis 1 tahun 6 bulan.
Sidang Gatot Brajamusti dan istrinya, Dewi Aminah, memasuki babak akhir.
Majelis hakim memvonis Gatot Brajamusti dengan hukuman 8 tahun penjara dan denda 1 miliar rupiah.
Sedangkan istrinya Dewi Aminah yang juga tersangkut kasus narkoba jenis sabu-sabu bersamanya.
Dijatuhi hukuman 1 tahun 6 bulan penjara.
Mantan Ketua Parfi ini menolak vonis hakim karena dianggap terlalu berat dan tidak adil.
Saya menuntut keadilan kan. Saya di sini bukan seorang pengedar, bukan seorang penjual yang seperti teman-teman saya, tidak perlu saya sebutkan ya.
Tahun dapat hukuman tahun, dituntut cuma 4 tahun, dapat hukuman 2 tahun. Ada juga yang naik gitu. Tapi itu fantastis sekali kalau yang saya dituntut 13 tahun, walaupun putusannya 8 tahun.
8 tahun itu bukan umur yang pendek, ingat.
8 kalender saya harus buka.
Terkait putusan tersebut, penasihat hukum Gatot akan mempertimbangkan rencana selanjutnya dengan Gatot dan keluarga.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram.